Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan potensi kerugian negara pada penyelundupan motor Harley Davidson dan juga sepeda Brompton di pesawat Garuda Indonesia mencapai 1,5 miliar rupiah.
Direktorat Jenderal Bea dan Cukai menemukan 18 koli di lambung pesawat yang keseluruhannya memiliki klaim tag sebagai bagasi penumpang.
Koli berisi suku cadang motor Harley Davidson dengan kondisi terurai, sementara 3 koli lainnya berisi sepeda Brompton dalam kondisi baru beserta dengan aksesorisnya.
Petugas tidak menemukan custom declaration ataupun keterangan lisan terkait kepemilikan barang-barang tersebut.
Sri Mulyani menjelaskan berdasarkan penelusuran di pasaran, harga motor Harley Davidson Classic itu mencapai 800 juta rupiah, sementara sepeda Brompton 80 juta rupiah.
Seluruh barang selundupan akan dirampas negara selama masa penyelidikan.
Berdasarkan penelusuran kami dan melihat.
Harga di pasar, perkiraan nilai motor Harley Davidson tersebut mungkin sampai dengan 800 juta rupiah per unitnya.
Sedangkan nilai dari sepeda Brompton berkisar antara 50 hingga 60 juta per unitnya. Mungkin ada yang bilang lebih.
Dengan demikian, total kerugian negara potensi atau yang terjadi kalau mereka tidak melakukan deklarasi ini adalah antara